Oculus Rift dan juga HTC Vive resmi meluncurkan kacamata virtual reality terbaru mereka.
Giliran produsen gaming raksasa PlayStation yang masuk ke ranah VR.
Ya, PlayStation Virtual Reality akhirnya resmi diluncurkan.
Dunia mungkin sedang demam virtual reality.
Terlihat dari peluncuran beberapa headset VR baru, sebut saja Oculus Rift dan HTC Vive.
Terakhir, raksasa konsol asal Jepang PlayStation pun meluncurkan produk terbarunya.
PlayStation mulai masuk ke dunia virtual reality dengan mengeluarkan headset PlayStation VR.
Seperti ini ya salah satu handsetnya. Meski agak berat dibandingkan dengan HTC Vive atau Oculus Rift.
PlayStation VR ini terbilang paling nyaman karena memiliki penopang di belakang kepala ini.
Ini adjustable dan tidak memberikan tekanan berlebih di tulang pipi.
Untuk bermain, tak perlu PC raksasa untuk dihubungkan pada perangkat VR.
Saya hanya butuh PlayStation 4 dan kamera PlayStation.
Untuk mendeteksi gerakan ketika bermain.
Dari 32 judul game yang dirilis,
Batman Arkham adalah permainan pertama saya di PlayStation VR.
Di sini, saya benar-benar diberi pengalaman menjadi Bruce Wayne.
Tokoh di balik karakter Batman.
Saya bermain menggunakan Move Controller sebagai pengganti tangan.
Perangkat ini dijual terpisah dengan harga Rp700.000.
Tapi Anda juga bisa menggunakan stick PlayStation 4.
Seperti ketika saya mencoba Resident Evil.
Salah satu game eksklusif milik Capcom.
Di awal permainan, Anda juga bisa memilih posisi bermain.
Berdiri atau duduk.
Meski sudah mulai berkurang, motion sickness masih sedikit terasa ketika bermain.
Pihak Sony Interactive Entertainment pun punya argumen sendiri soal ini.
Ini penyakit di virtual reality nih, motion sickness.
Kita langsung mual ketika kita bermain mungkin setengah jam.
Atau mungkin sejam tuh kita udah.
Udah terasa mual tuh.
Ini bagaimana Sony mengantisipasi hal ini? Kita
Pada dasarnya itu mual atau tidak, itu biasanya tergantung tiap orang.
Tergantung tiap orang dan kadang juga tergantung gamesnya juga.
Ada games yang lumayan intens, misalnya gamenya yang action, tembak-tembakan.
Ada games yang lumayan santai gitu. Kita cuman kayak the music rhythm games.
Gitu. Itu tergantung juga tiap orang penggunaannya bagaimana juga gitu.
Dan juga VR kan merupakan suatu
Platform yang baru gitu.
Dan juga jadi orang mungkin masih belum terbiasa gitu.
PlayStation VR sudah resmi dijual di Indonesia dengan harga 6,6 juta rupiah.
Belum termasuk kamera dan move controller.
Virtual reality memang menjanjikan pengalaman baru.
Tapi teknologi ini bukanlah sesuatu yang Anda bisa gunakan setiap hari.
Radinal Nata Prawira, Jakarta.
Kalau kita bicara tentang virtual reality, memang tidak bisa dipungkiri anak perusahaan Facebook.
Yaitu Oculus, tetap menjadi pusat perhatian.
Lalu bagaimanakah persiapan masa depan Oculus menghadapi saingan VR yang semakin marak?
All right, here we are. We are at my home, and
And there's Beast.
Oh, there's Beast. Oh, Yeah.
Adorable. He looks so
We believe that there is a sweet spot, right? A standalone virtual reality product that is high quality.
And that is affordable, and that you can bring with you out into the world.
It's not tethered to a PC, and because it has inside-out tracking, so it can
Track your position as you move through the world. It's

We have a demo, but we don't have a product.
Yeah. You can watch TV with some of the best videos available on Facebook. You
Listen to music with friends. You
anda dapat bermain permainan mini dengan sekitar delapan orang